Terima kasih Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi.
Meminta Kapolri untuk mengusut kasus gagal ginjal akut progresif atipikal.
Yang menyebabkan puluhan anak meninggal dunia.
Selain itu, Ombudsman Republik Indonesia juga meminta kepada pemerintah.
Segera menetapkan kejadian luar biasa atas kasus gagal ginjal akut.
Apa langkah pemerintah dalam menangani kasus gagal ginjal akut yang merebak di tanah air?
Sudah bergabung bersama dengan kami sore hari ini.
Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Muhajir Effendi.
Selamat sore, Pak Menko.
Selamat sore, Mbak Rifana.
Oke, Pak Menko, langsung saja ini Presiden Jokowi kita tahu kemarin menggelar ratas.
Ataupun rapat terbatas membahas soal kasus gagal ginjal akut.
Arahan Presiden kepada para menteri untuk menangani kasus gagal ginjal akut ini apa, Pak?
Cukup banyak arahan beliau, tapi secara ringkas.
Pertama, beliau mendengarkan laporan penjelasan dari Pak Menkes, Pak Budi Gunadisadikin.
Kemudian mendapat paparan dari penjelasan dari Ibu Kepala BPOM.
Dan pada secara umum Bapak Presiden sangat puas dengan langkah-langkah yang sudah dilakukan.
Oleh pihak pihak yang paling bertanggung jawab ini.
Yaitu Pak Menkes dan Kepala BPOM.
Dan kemudian beliau menyampaikan beberapa saran yang menurut saya cukup harus kita garis bawahi.
Yang pertama, Bapak Presiden memandang bahwa kasus gagal ginjal akut ini persoalan besar.
Sehingga kita tidak boleh memandang sepele.
Kemudian yang kedua, Menkes dan BPOM diminta untuk segera melakukan langkah-langkah yang lebih cepat dan tepat.
Menyebarkan obat yang sudah disiapkan, agar jangan sampai kejadian ini menjalar ke mana-mana.
Kemudian juga beliau setuju untuk segera mengambil tindakan tindakan hukum.
Terutama kalau itu berkaitan dengan masalah tindak pidana.
Dan yang terakhir beliau meminta supaya tidak hanya pendekatan akademik.
Informasi akademik saja yang diutamakan.
Tetapi kita diminta untuk memahami suasana kebatinan masyarakat.
Jadi masyarakat sekarang ini secara umum gelisah, ingin mendapatkan kepastian penjelasan.
Dan yang bisa memberikan rasa nyaman dan aman untuk mereka.
Sehingga dan mereka, Presiden juga menyampaikan.
Masyarakat biasanya tidak mau dengar informasi yang terlalu detail, yang renik, tetapi.
Secara umum yang mudah dipahami agar mereka bisa segera merasa nyaman.
Merasa terlindungi oleh negara. Itu yang disampaikan oleh Pak Presiden.
Baik, sebelum saya masuk ke dalam persoalan pidananya.
Saya ingin tanya Pak, biaya pengobatan pasien gagal ginjal akut ini relatif mahal.
Terutama antidotumnya. Apakah ada arahan dari Presiden, langkah pemerintah?
Untuk menjamin pengobatan pasien gagal ginjal akut ini, Pak?
Bapak Presiden tegas gratis ditanggung oleh pemerintah.
Jadi untuk pengobatan semuanya kepada pasien gagal ginjal akut.
Termasuk sampai ke antidotumnya itu adalah gratis ya, ditanggung oleh pemerintah, Pak?
Betul, ya, dan obatnya juga sudah disiapkan oleh Pak Menkes kan.
Sudah ada obat Fomepizol yang didatangkan dari beberapa negara.
Yang kalau tidak salah dari Singapura, dari Australia sudah datang.
Dan sekarang sedang kita upayakan datang juga dari Amerika.
Baik, tadi Bapak sempat menyebut ya soal arahan Presiden.
Terkait dengan pihak yang harus bertanggung jawab ini diusut secara pidana.
Artinya Presiden meminta ada pihak yang bertanggung jawab secara pidana.
Apakah itu hanya perusahaan industri farmasi saja atau ada pihak lain, Pak?
Termasuk pihak dari pemerintah yang bisa juga bertanggung jawab secara pidana?
Itu kan urusannya Pak Kapolri nanti, saya tidak memiliki kewenangan untuk menyampaikan itu.
Tetapi yang jelas Pak Kapolri sekarang telah bergerak cepat untuk melakukan pengusutan.
Mulai dari paling hulu.
Yaitu sumber dari mana barang itu yang menyebabkan keracunan itu.
Kemudian bagaimana proses prosesnya, termasuk kalau itu barang import.
Bagaimana masuknya, screeningnya seperti apa, kemudian distribusinya ke perusahaan seperti apa.
Karena mengingat Mbak Rifana, karakter bahan-bahan kimia ini kan sebetulnya memiliki.
Fungsinya kan memiliki spektrum yang sangat luas.
Mulai dari digunakan untuk fiber, untuk memproduksi fiber.
Fiberglass, untuk oli mobil, kemudian juga untuk bahan plastik.
Untuk cat, untuk kosmetik, dan yang paling tinggi kualitasnya yaitu untuk obat-obatan ini.
Karena itu Pak Kapolri saya kira juga sudah mulai kemarin kalau tidak salah juga sudah diumumkan.
Oleh Bu Penny dan Pak Menkes yang diberi tugas oleh Pak Presiden untuk memberikan penjelasan di masyarakat.
Bahwa akan ada pihak-pihak yang akan.
Statuskan sebagai tersangka pada kasus ini.
Ada pihak-pihak yang ditetapkan sebagai tersangka.
Perusahaan farmasinya mana saja Pak yang diduga terseret ini harus bertanggung jawab?
Sekali lagi itu bukan menang saya. Nanti undang aja Pak Kapolri untuk dimintai penjelasan itu.
Pak, kasih kita bocoran sedikit. Apakah perusahaan farmasinya adalah termasuk ya perusahaan farmasi?
Yang membuat ataupun memproduksi obat-obat yang dilarang.
Ataupun obat-obat yang mengandung ET dan DET, etilen glikol dan juga dietilen glikol melebihi ambang batas, Pak?
Yang ditarik dari peredaran termasuk di perusahaan farmasi itu, Pak? Tidak.
Saya tidak paham terlalu mendalami tentang kimia ya, karena dulu nilai kimia saya juga nggak bagus-bagus amat.
Tetapi sepanjang penjelasan yang saya dapat, sebetulnya etilen glikol dan dietilen glikol itu memang kandungan yang pasti ada di dalam empat.
Yang empat bahan yang sekarang digunakan untuk pelarut ini.
Cuman ambang batasnya yang harus dipatuhi oleh setiap perusahaan ketika akan menggunakan empat bahan ini sebagai bahan penolong, sebagai pelarut obat-obat itu.
Salah satu yang menjadi landasan untuk menetapkan siapa yang salah atau siapa yang nanti dinyatakan bersalah atau tidak.
Itu adalah bagaimana atau seberapa komposisi.

Bahaya itu di dalam obat yang dia produksi.
Oke, berarti di antara obat-obat yang saat ini ditarik oleh BPOM, artinya ada perusahaan farmasi yang diduga bertanggung jawab secara pidana, begitu ya Pak ya?
Cluenya di situ, Pak.
Itu yang menyatakan Mbak Rifana, bukan saya ya.
Oke, nanti kita konfirmasi ke Pak Kapolri.
Pak, ini tadi Ombudsman Republik Indonesia baru saja konvers ya dan menyatakan bahwa pemerintah sebaiknya segera menerapkan KLB, kejadian luar biasa.
Kenapa kemudian pemerintah tidak segera menetapkan KLB ini?
Desakannya bukannya dari Ombudsman, Pak, tapi dari para epidemiolog juga.
KLB itu kan ada payung hukumnya tertentu ya. Ini kan bukan termasuk penyakit menular yang pertama.
Kemudian juga bukan bagian dari keracunan makanan yang meluas.
Karena itu kita akan lihat nanti perkembangannya. Kalau ini bisa dilokalisir, kalau sudah tidak akan menimbulkan eskalasi yang meluas.
Saya kira yang penting kita tangani secepatnya.
Secermat mungkin. Jadi soal KLB atau tidak KLB itu sebenarnya soal prosedur saja kan, Mbak.
Jadi seperti sekarang ini yang sudah kita tangani seperti arahan Bapak Presiden kemarin, beliau juga sudah menyetujui.
Pokoknya semua obat sirup yang menggunakan pelarutnya 4 jenis tadi itu, yaitu propilen glikol, polyethylene glikol, dan gliserol dan sorbitol, itu semua tidak boleh di.
Tarik dulu begitu ya.
Ditarik dulu ya.
Sekarang ini ternyata alhamdulillah ada tanda-tanda baik.
Karena 5 hari setelah diumumkan itu angka kasus turun drastis.
Hari pertama setelah diumumkan 3, hari kedua setelah diumumkan 3, dan 3 hari berikutnya ini 0.
Saya diberitahu Pak Menkes bahwa kemarin juga tidak ada kasus ditemukan.
Dengan demikian maka walaupun secara saintifik perlu diuji secara lebih jauh.
Tetapi berdasarkan konjuktur.
Jadi ini kita kan pengambilan keputusan itu bisa menggunakan konjektur ya.
Jadi ini kita anggap benarlah keputusan kita ini.
Pak Menko, Ombudsman Republik Indonesia juga menyatakan bahwa ada dugaan maladministrasi yang dilakukan oleh Kemenkes dan juga BPOM.
Ini akan menjadi evaluasi di internal pemerintah bahwa ada surveillance yang sangat lemah dari Kemenkes dan juga BPOM.
Makanya banyak korban berjatuhan dalam kasus gagal ginjal akut ini?
Itu Ombudsman Republik Indonesia, Pak, yang bilang Pak bahwa ada maladministrasi.
Ya, tentu saja Ombudsman punya hak untuk memberikan koreksi, memberikan kritik.
Dan pemerintah tentu saja terus akan melakukan perbaikan-perbaikan.
Bapak Presiden kemarin juga sudah menekankan pentingnya segera diadakan penataan.
Penata laksanaan penggunaan obat-obat berbahaya atau obat yang mendaki berbahaya yang itu betul-betul terjaga.
Betul, baik dalam kaitannya dengan produksi pangan, makanan, maupun dalam kaitannya produksi obat-obatan.
Memang ada beberapa hal yang kita anggap perlu diperbaiki, Mbak.
Misalnya kalau itu barang impor, walaupun itu penggunaannya spektrumnya luas.
Tetapi kalau itu akhirnya juga digunakan untuk obat obatan, maka BPOM juga harus terlibat di dalam proses proses itu.
Tidak boleh sepenuhnya diserahkan kepada kementerian yang berurusi ekspor import saja misalnya.
Itu kemarin masukan masukan yang berkembang dalam rapat ketika rapat dengan Bapak Presiden dan Bapak Presiden menyetujui itu.
Baik, artinya akan ada evaluasi di internal pemerintah soal surveillance tentang penggunaan produk-produk bahan baku obat ini.
Baik yang import ataupun yang diproduksi oleh perusahaan-perusahaan farmasi dalam negeri kita.
Tunggu nanti bagaimana proses hukumnya ataupun penyelidikan yang dilakukan oleh Polri begitu ya.
Mana saja perusahaan farmasi yang diduga melanggar ketentuan?
Dan juga bisa dijerat secara pidana dan kita tunggu apakah kemudian pemerintah bisa menangani kasus gagal ginjal akut ini yang merebak di tanah air.
Terima kasih sekali Menko PMK Bapak Muhajir Effendi atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.
Sehat selalu, Pak Muhajir.
Terima kasih Mbak Rifana, salam sehat.